Untuk mengetahui update selengkapnya, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Gria Putri.
Gria, bagaimana dengan kondisi arus lalu lintas di Limbangan saat ini?
Selamat pagi Sheryl, tidak terasa hari ini merupakan hari terakhir bagi masyarakat Indonesia.
Yang mungkin besok sudah siap-siap harus bekerja dan akhirnya harus kembali ke ibu kota.
Menghadapi kembali rutinitas Jakarta.
Dan hari ini diprediksi akan terjadi arus kepadatan, arus balik mungkin diprediksi akan terjadi sore hingga malam nanti.
Namun untuk saat ini pantauan saya sejak pagi tadi arus lalu lintas di Pasar Limbangan ini terpantau masih ramai lancar.
Memang Pasar Limbangan ini adalah salah satu titik kemacetan yang biasanya sering terjadi akibat adanya aktivitas pasar.
Biasanya akan terjadi antrian kendaraan ketika ada kendaraan keluar masuk pasar.
Baik itu dari maupun yang menuju pasar.
Dan sejumlah petugas sudah disiagakan di sini untuk mengamankan dan juga menertibkan kendaraan di sini.
Petugas ini berasal dari personel gabungan antara Polda Jabar, Polres Garut, dan juga Dishub Kabupaten Garut.
Dan biasanya kendaraan-kendaraan yang menyebabkan kemacetan adalah kendaraan umum yang suka berhenti sembarangan.
Jadi sehingga para petugas ini berusaha memberikan pengarahan.
Agar kendaraan ini berhenti di bahu jalan.
Baik, Gria Putri, terima kasih atas laporannya.